Dan untuk mengetahui bagaimana kondisi pasca ledakan di Mapolresta Surakarta sudah terhubung melalui sambungan telepon bersama Brigjen Polisi Agus Rianto, Kaporenmas Polri.
Selamat pagi, Bapak Agus. Ledakan terjadi di kantor polisi. Apakah yang saat ini tengah dilakukan oleh pihak kepolisian di lokasi ledakan, Pak?
Ya, kita melakukan penyelidikan terkait peristiwa yang terjadi.
Teman-teman sudah melakukan pendalaman dari lapor, kemudian juga teman-teman dari Densus juga sudah melakukan proses penyelidikan lebih lanjut.
Termasuk juga tim DVI kita. Kita berharap proses identifikasi dan penyelidikan bisa cepat selesai sehingga kita bisa memastikan terkait dengan peristiwa yang terjadi.
Oke, baik Pak Agus. Ini dari residu yang kita bisa lihat, ini kan putih begitu Pak, apa sudah bisa ditelaah lebih lanjut?
Ini sebetulnya.
Jenis bom apa gitu dan seberapa membahayakannya, Pak?
Ya, kita belum bisa memastikan kalau bicara asap yang ditimbulkan itu ya memang tergantung daripada material yang digunakan.
Tapi untuk memastikan tentunya kita perlu hasil laboratorium ya Mbak ya, hasil pemeriksaan laboratoris yang pasti kemungkinan bahan atau material yang digunakan.
Nah, sampai saat ini kita belum dapat informasi lebih lanjut.
Dari teman teman yang melakukan proses penyelidikan tersebut.
Nanti kalau sudah ada kita akan sampaikan secara detail.
Tapi kita berharap teman-teman bisa bersabar untuk kita memberikan kesempatan penyelidikan yang dilakukan oleh tim DVI maupun tim Labfor kita.
Baik Bapak, apakah pengamanan di pos-pos polisi lainnya akan diperketat di daerah sana, Pak, saat ini?
Seluruh jajaran kepolisian termasuk juga.
Kita kepada masyarakat, kita akan meningkatkan proses pengamanan.
Karena memang tindak pidana seperti ini sudah menjadi bahan analisa bagi kita.
Bahan meningkatkan kewaspadaan kita.
Salah satu kemungkinan yang terjadi ancaman dari pelaku-pelaku teror ini.
Nah, sehingga dengan pengalaman yang terjadi di Surakarta ini, ya tentunya menjadi perhatian bagi kami dari kepolisian.
Untuk lebih mengintensifkan.
Kegiatan-kegiatan pengamanan agar hal hal tersebut tidak terjadi lagi.
Bapak, bisakah kita mengambil kesimpulan bahwa yang menjadi target pada saat ini dari para teroris adalah aparat keamanan?
Untuk kesimpulan ya tentunya terlalu pagi.
Tapi bagaimanapun dari beberapa waktu yang lalu kita sudah mendapatkan informasi bahwa salah satu yang menjadi sasaran dari pelaku ini adalah kepolisian.
Karena kepolisian dianggap bagi mereka yang menghalang-halangi ataupun yang menghambat upaya-upaya ataupun langkah-langkah mereka untuk melakukan tindakan teror ini.
Beberapa waktu yang lalu kita berhasil gagalkan beberapa kali.
Nah, inilah yang semula memang sasarannya adalah barat atau asing.
Sekarang ya ada tambahan kepada aparat kepolisian.
Nah, ini yang menjadi.
Salah satu pertimbangan bagi kita memang sudah kita lakukan arahan, imbauan, dan penekanan kepada seluruh jajaran untuk meningkatkan kewaspadaan.
Di samping kita juga harus juga mengamankan masyarakat.
Oke, baik Pak. Ini kan kalau bisa kita bilang berarti istilahnya polisi kecolongan begitu ya Pak?
Apalagi ini kan terjadinya kan di kantor polisi juga, memang tidak ada pengamanan yang sewajarnya harus dilakukan gitu pada kantor kepolisian sampai bisa pelaku ini masuk.
Kalau media tentunya yang paling mudah itu kecolongan.
Tapi kantor polisi itu terbuka untuk siapa saja.
Untuk semua masyarakat.
Pelaku ini sudah diberhentikan oleh anggota kami.
Begitu masuk diberhentikan.
Tidak lama kemudian terjadi ledakan.
Nah, memberhentikan itu kan tujuannya untuk melakukan pendalaman.
Tujuannya ataupun maksudnya mungkin juga apabila diperlukan melakukan pemeriksaan terhadap barang-barang yang dibawa.
Tapi belum.
Sempat hal itu dilakukan sudah terjadi ledakan.
Nah, ini bagaimanapun menjadi bahan analisa kepada kita.
Kepada kepolisian tentunya.
Dan kita sudah himbau kembali kepada teman teman di seluruh jajaran.
Untuk selalu mewaspadai bagi masyarakat yang akan menuju ke kantor polisi.
Yang memerlukan pelayanan polisi.
Ataupun hal-hal lain.
Itu kita tingkatkan kewaspadaan.
Termasuk juga kita komunikasikan dengan pihak pihak terkait lain.
Yang memang di situ ada aktivitas masyarakat yang meningkat pada saat-saat seperti sekarang ini. Baik, terima kasih.